Pandemi COVID-19 ikut menyasar hiburan rakyat pasar malam.
Pekerja lepas pun terkena dampak.
Sejak 3 bulan terakhir, salah satu wahana pasar malam di Jakarta Timur terpaksa ditutup.
Tidak ada satupun wahana beroperasi.
Tidak ada suara kincir angin, kolam mandi bola, hingga kereta mobil.
Sementara masih ada orang yang harus bertahan hidup di tengah pasar malam yang tidak beroperasi.
Nur Alim adalah satu dari 7 pekerja yang masih bertahan di Jakarta.
Temannya sudah kembali ke kampung halaman sebelum PSBB berlaku.
Dikasih beras kadang 30 kilo, 20 kilo, ntar tergantung habisnya nyampe berapa hari kan.
Sama uang yang buat belanja masak bareng-bareng.
Yang penting kita nggak ada yang kelaparan lah intinya.
Begitulah siasat pemilik wahana pasar malam kepada 7 karyawannya.
Selain itu, pemilik wahana hiburan rakyat Aryadi mengaku.
Meski ada keringanan, Aryadi masih harus membayar sewa lahan dan listrik sekitar Rp500.000 per bulan.
Untuk saat ini yang dijalanin sih.
Buka dapur umum, Pak.
Buka dapur umum dari kantong pribadi.
Iya, habis nggak ada bantuan sama sekali.
Nggak ada bantuan, nggak ada pemasukan.
Ini adalah satu dari sekian banyak hiburan malam rakyat yang ada di ibu kota.
Tentu masih banyak pekerja lepas lain.
Yang bernasib sama dengan harapan yang sama, yaitu berakhirnya pandemi.
Vina Nabilah, Fikri Adin, Jakarta.